Siapa yang suruh duduk?
Mimpi apa dia?
Kayak seneng banget kelihatannya.
Lihat ini benih.
Saja sakit kepalaku ini.
Santai aja keles, Incis Lia juga nggak sengaja kali.
Tengok kawan-kawanmu semuanya. Kami tidur di bawah, kau sendiri yang tidur di atas. Hah? Tahu Amalia, kita ini di sini diajarin buat mandiri.
Kalau nggak mau mandiri sih ya udah nggak usah mondok di pesantren. Betul itu kata Lilis. Lilis aja ya.
Yang rumahnya deket banget dari pesantren tetap aja mau mondok di sini supaya mandiri. Tuh. Aduh.
Ribet deh ya ngomong sama kalian bertiga. Ini kasur-kasur siapa? Kasurnya Princess Lia. Lagian juga.
Kan Ustazah Nurul itu udah ngizinin Princess Lia buat bawa kasur. Kok malah jadi kalian yang repot?
Sih, tahu nih, tiap hari kerjaannya sirik mulu sama Princess Lia. Tahu lagi pula ya, kalian tuh bawel banget.
Sih, kayak mama. Tahu.
Ih, Butet apaan sih?
Ya Allah, ini udah malam masih aja berantem bercanda. Bukan pada tidur.
Kamu tidur di bawah aja bareng teman-teman kamu ya.
Gak ada tapi-tapian. Biar adil ya.
Ayo. Udah nggak usah.
ii butet ya allah ini udah malam masih aja berantem bercanda bukan pada tidur kamu ya biar adil ya
Udah Ismail, kamu sabar aja.
Kamu jangan pernah nganggep diri kamu sendiri. Kan ada kita teman-teman kamu, ada ustadz ustadz. Aku.
Jangan ditinggal orang tua nggak apa-apa, nggak sedih, tetap tegar kok. Tegar dari mana? Eh, kamu ingat
Gak dulu pas orang tua kamu dateng aja, kamu tuh nangis tau gak, jerit-jerit.

Daripada kamu pas nenek kamu datang, kamu masih mau disuapin.
Dipanggilnya Obi lagi, yang dari Sobri jadi Obi.
Habis itu kamu dibawain boneka Doraemon. Ya.
Aku dimanjain kan aku udah gede.
Ini kejadian langka nih.
Coba itu lihat pada peluk-pelukan begitu kayak ikan buntel.
Kalau begini terus, kehidupan di Pondok Pesantren Kunanta ini menjadi tenang, aman, dan juga nyaman.
Dan para ustadz dan ustazah juga pasti seneng banget nih kalau ngelihat para santriwan seperti ini.
Saya jadi punya ide.
Gimana kalau saya ngomong sama Ustadz Muhtar supaya para santriwan itu tidurnya di sini aja nih.
Tiap hari bareng-bareng ngumpul bisa menambah keakraban, bisa menambah kekeluargaan dan akur akrab.

Ada kura-kura jalannya mundur.
Ternyata kalian itu cuma pura-pura tidur.
Ya pada Ustadz udah seru banget tau gak ngelihat kalian tuh bareng-bareng kayak gini kompak tidurnya pelukan.
Pokoknya sekarang juga kalian semua harus tidur.
Kalau kalian gak tidur juga, udah kalian gak usah tidur tidur lagi.
Sampai besok, sampai besoknya lagi, besoknya lagi, besoknya lagi, besoknya lagi, besoknya lagi, besoknya lagi terus. Ah, udah tidur juga. Udah deh.
Jangan lupa baca doa tuh.
Masuk, masuk, masuk.
Mana kukunya lihat.
Masuk masuk aja.
Nah, udah masuk.

Kuku, gigi sama rambut. Gigi.
Kuku aku sih aman.
Tapi cuma satu.
Kayaknya ada yang nggak
Les nih. Yuk, waduh, kayaknya ada yang gawat nih. Kayaknya.
Yang mencurigakan.
Enggak apa-apa. Kamu duluan aja.
Masuk, masuk, masuk.
Apaan sih Haikal?
Kan, kan, kan, kan, kan.
Untung Ustadz udah pengalaman nih.
Kalau dorong-dorongan Ustadz ngindar jadi nggak jatuh.
bangun bangun bangun
Ngindar, makanya nggak jatuh.
Bener-bener tim pembuat onar nih.
Kalian ini lagi periksa kebersihan.
Periksa kuku, gigi, dan lain sebagainya.
Kenapa jadi malah bercanda?
Jadi ya Pak Ustadz.
Tadi sih.
Ini kan ya? Stop, stop, stop, stop.
Udah, stop.
Stop, nggak usah salah salahan.
Semuanya salah, semuanya pada bercanda.
Maka dari itu Ustadz harus kasih hukuman kepada kalian.
Karena udah main dorong dorongan.
Sekarang ya, tangan di kuping.
Gitu ya.
Ya, nggak usah komen dulu.
Sampai habis keluarin.
Sekarang masuk kelas pakai satu kaki.
Hari ini hari terakhir pesantren kilat.
Dan nanti kita akan mengadakan lomba cerdas cermat.
Gak ada yang namanya junior.
Gak ada yang namanya senior.
Gak ada yang namanya santri Kunanta.
Atau santri pesantren kilat.
Jadi semuanya sama boleh ikutan.
Nah, nanti kalian bisa belajar di perpustakaan.
Dan hari ini kita belajar sini dulu ya.
Langsung aja kita mulai.
Ada yang.
Siapa yang suruh duduk?
Ini masih pakai rok datang ke kelas.
Pakai sendal kebalik.
Itu pakai taplak apa spray?
Kalian ini pasti buru-buru datang ke kelas ya?
Kalian dengerin ustazah ya.
Terburu-buru itu adalah sifat setan.